Para pencinta drama Korea Selatan mungkin sudah tak asing lagi dengan street food ala Korea.
Seperti topoki, odeng, hingga corndog.
Jajanan pinggir jalan khas Korea Selatan ini memang memiliki tampilan menarik.
Yang terkadang membuat kita tergiur untuk menikmatinya.
Tak heran jika demam drama Korea justru membuat banyak bisnis berbau Korea semakin diminati banyak orang.
Salah satunya gerai kaki lima Hantok yang berada di kawasan Pejaten, Jakarta Selatan.
Dengan harga mulai dari Rp10.000, tempat ini menyasar pencinta Korea dari kalangan menengah ke bawah.
Pemilik mengaku strategi tersebut ampuh.
Terbukti gerai ini telah bertahan selama 3 tahun.
Inspirasinya awalnya sih karena memang suka jajanan Korea gitu, suka jajan sama adik.
Terus kayaknya ini ada peluangnya deh.
Akhirnya saya coba bikin dan coba jualan, ternyata peminatnya banyak.
Karena kita kan emang market kita untuk yang menengah ke bawah, yang untuk yang murah meriah gitu.
Dan sekarang kan memang Korean Wave tuh lagi hype banget ya gitu.
Jadi memang lagi tinggi-tingginya gitu.
Alhamdulillah sampai sekarang juga kita udah tahun ketiga berjalan.
Alhamdulillah peminatnya makin banyak sih.
Peluang bisnis makanan memang menjanjikan.
Apalagi banyak kuliner viral bertebaran mendapatkan sambutan positif dari masyarakat.
Penulis kuliner Kevindra Prianto Sumantri memprediksi jajanan ala Korea tak akan cepat surut.
Karena tren kuliner ini tak muncul sendiri.
Ia membandingkan pada era 70-an kuliner fast food memiliki umur panjang.
Karena masuk bersamaan dengan gerbong tren budaya barat.
Sementara kalau kita bicara mengenai snack Korea,
Mereka itu muncul berbarengan dengan pop culture.
Korea lain masuk, musik, film.
Nah, itu yang saya rasa akan membuat justru tren kuliner Korea ini jadi lebih panjang jadinya.
Street food yang kesannya kekinian ini akan jadi lebih panjang.
Karena ia digempur oleh berbagai macam kultur Korea lain yang masuk ke Indonesia gitu.
Meskipun menu di restoran terkesan fancy,
Namun kuliner yang dijual di pinggir jalan justru cenderung lebih menarik perhatian. Selain harganya relatif
Kuliner kaki lima atau street food selalu mudah untuk ditemukan.
Menyicipi makanan ala Korea kini tak perlu jauh-jauh ke mall ataupun ke restoran.
Menjamurnya budaya Korea ini juga membuat Korean street food seperti odeng dan kawan-kawan.
Mudah ditemui di gerobak-gerobak pinggir jalan seperti ini.
Bang, odeng satu ya?